Salah satu kepiawaian Jati Andito sebagai voice actor dalam mengisi suara pembuka program CNN Tech News. Mantan penyiar
Radio ini sudah menekuni dunia voice actor selama lebih dari 10 tahun.
Selain mengisi suara untuk berbagai program di sejumlah televisi kabel,
Jati juga didapuk menjadi voice actor untuk gelaran Asian Games 2018. Hadirin sekalian, selamat datang di acara tahunan Indonesia Terbaik. Mari kita sambut sambutan dari Presiden Republik Indonesia.
Bapak Insinyur Haji Joko Widodo. Menurut Jati, seorang voice actor itu bukanlah seorang penyanyi.
Yang harus memiliki suara bagus dan merdu. Voice actor lebih ditekankan kepada kemampuan acting menghayati suatu peran. Bedanya voice actor sama penyanyi.
Voice actor lebih pada acting. Fokus penyanyi itu dia juga ada elemen actingnya, tapi dia memfokuskan diri untuk suara yang merdu, menghibur dari lagu gitu ya. Kalau voice actor atau voice actress, dia menghibur dan
Menciptakan sebuah karakter yang dipercaya sama yang mendengar.
Jadi fokusnya lebih ke actingnya.
Secara cepat ya. Misalkan nonton iklan, ikutin dulu.
Kayak burung beo, ikutin aja dulu.
Dengan patahannya dan potongannya.
Lalu yang kedua, coba untuk benar-benar resapi ke hati.
Arti dari kalimat yang kita bacain dari naskah itu apa.
Misalkan lagi sedih, sesedih apa?
Talenta Jati Andito dalam akting olah suara pun.
Membuat rumah produksi ternama Walt Disney tertarik merekrutnya.
Untuk mengisi suara karakter Disney versi bahasa Indonesia.
Karakter yang dimainkan Jati adalah Scar Lion King.
Dan Tamatoa Moana. Simba, kau dan ayahmu sangat memalukan.
Aku ngisi suara peran di film-film Disney.
Aku jadi Scar di Lion King.
Yang di dub di bahasa Indonesia.
Jadi suaranya harus berat banget kayak gitu.
Terus aku jadi kepiting jenaka namanya Moana.
Dia penjahat juga di film Moana gitu ya.
Dan aku juga suka nyanyi kebetulan, jadi aku langsung dapet tanggung jawab.
Aku suka Disney dari kecil soalnya, jadi beberapa kali main film itu.
Main film Marvel juga beberapa.
Menjaga kelenturan pita suara menjadi hal yang wajib bagi seorang voice actor.
Jati biasa melatih olah vokal dan pita suaranya dengan seni pernafasan.
Jati Andito pun membagikan tips-tips bagaimana menjadi seorang voice actor.
Kalau misalkan aku boleh kasih saran buat yang tertarik untuk terjun ke dunia voice acting,
Yang dipelajarin jangan ikut kelas voice over dulu.
Tapi ikut kelas acting dulu.
karena di dalam voice acting
karena di dalam voice acting
Acting udah ada pelatihan vokal.
Yang luput adalah kebanyakan voice actor, voice actress Indonesia itu.
Ngincer itu saya ingin mengeluarkan suara bagus.
Padahal sebenarnya yang kita incer itu bukan suara bagus.
Yang diinginkan klien, yang diinginkan oleh director.
Itu suara yang believable atau dipercaya.
Selain belajar acting, menjadi voice actor juga harus menjaga kualitas pita suara.
Dengan tidak banyak memakan makanan pedas, gorengan,
Tidak minum alkohol, serta berhenti merokok.
Arief Kurniawan, Arief Tidiawan, Jakarta.